Presiden Joko Widodo hadir dalam pembekalan calon anggota Badan Legislatif PDI Perjuangan.
Jokowi memberi pengarahan tertutup kepada 575 caleg DPR dan DPRD provinsi yang diusung oleh PDIP.
Presiden Jokowi hadir pukul 2 siang dalam acara pembekalan caleg PDIP.
Jokowi memberi pengarahan tertutup selama 45 menit tentang pencapaian kinerja pemerintahannya.
Dalam pengarahannya, Presiden menerangkan soal capaian program pemerintah.
Seperti Kartu Indonesia Sehat, pembagian sertifikat, dan juga Kartu Indonesia Pintar.
Jokowi berharap mesin partai koalisi pendukungnya dapat bergerak maksimal.
Untuk menyampaikan hasil kinerjanya agar masyarakat kembali memberi kepercayaan.
Saat ditanya perihal waktu deklarasi, Jokowi hanya menjawab masih menunggu hasil diskusi dengan Megawati Soekarno Putri.
Intinya kita ingin caleg-caleg itu.
Menjelaskan, menerangkan mengenai program-program pemerintah yang sudah dirasakan manfaatnya oleh rakyat, oleh masyarakat.
Ya, semuanya digerakkan mesinnya sehingga bisa bekerja optimal.
Dan masyarakat memberikan kepercayaan dan memberikan mandat kepada partai.
Kepada kita, sehingga saya kira itu yang diharapkan.